Ya, penolakan atas rencana pemerintah melakukan pemekaran di Provinsi Papua terus dilakukan.
Majelis Rakyat Papua atau MRP mempertanyakan indikator dan urgensi pemekaran.
Sementara pemerintah menegaskan rencana pemekaran untuk pemerataan pembangunan di Papua.
Apa yang menjadi masalah dari rencana pemekaran Papua ini?
Benarkah rencana ini bermuatan politis?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung.
Ada Pak Yoel Mulait, Wakil Ketua 1 MRP Papua, langsung dari Jayapura.
Dan juga Pak Syamsur Rizal, Wakil Ketua Komisi 2 dari DPR RI, fraksi P3.
Dan juga Bang Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Selamat malam Pak Yuel, Pak Syamsurizal, Bang Usman, apa kabar? Sehat semua?
Selamat malam, alhamdulillah kita sehat semua.
Baik, saya mau langsung ke Pak Yoel dulu dari Majelis Rakyat Papua.
Yang tampaknya mengkritisi rencana pemerintah untuk melakukan pemekaran Papua.
Apa yang menjadi masalahnya sebetulnya, Pak Yoel?
Apakah MRP melihat bahwa
Belum saatnya atau belum siap kemudian Papua ini dimekarkan menjadi 6 wilayah administrasi?
Ya, baik. Terima kasih. Selamat malam.
Iya, untuk pemekaran Papua yang direncanakan oleh pemerintah ini secara prosedur.
Memang tidak melalui aspirasi.
Rakyat Papua.
Sebab mengapa? Bahwa setelah revisi Undang-Undang Otsus nomor 21 tahun 2009.
Yang kemudian perubahannya adalah Undang-Undang Otsus nomor 2 tahun 2021.
Itu secara sepihak oleh pemerintah pusat dan DPR RI itu sendiri.
Tanpa melibatkan rakyat Papua melalui lembaga kultur orang asli Papua adalah MRP.
Sebagaimana amanat Undang-Undang Otsus pasal 17.
Perubahan undang-undang ini dilakukan oleh Majelis Rakyat Papua, DPR dan pemerintah.
Lalu kemudian secara sepihak pada tahun 2020.
Pemerintah pusat, Presiden mengusulkan tiga pasal, yaitu pasal 1, pasal 34 tentang dana otsus.
dua persen menjadi dua dua puluh lima
Dan pasal 76.
Yang tadinya pendekatan pemekaran itu hanya melalui satu pintu.
Yaitu melalui aspirasi rakyat Papua.
Lalu kemudian oleh perubahan ini dikembangkan menjadi tiga pendekatan.
Yaitu tetap melalui aspirasi rakyat Papua.
Dan yang kedua adalah melalui pemerintah pusat dan DPR.
Dan yang ketiga adalah tidak melalui tanpa daerah persiapan.
Maka MRP menganggap ini.
Adalah langkah yang tidak aspiratif sama sekali.
Nah, oleh sebab itu.
Tidak memperhatikan amanat Undang-Undang Otsus nomor 76 ya.
Pasal 76 yang diatur tentang bagaimana kemudian memperhatikan kesatuan sosial.
Kesiapan sumber daya manusia.
Lalu kemudian kemampuan ekonomi dan perkembangan di masa yang akan datang.
Nah, pemerintah lagi-lagi terkesan.
Memaksakan untuk pemekaran itu sendiri.
Atau daerah otonomi baru untuk Papua.
Yang direncanakan akan dibagi beberapa provinsi.
Sama sekali ini proses ini kami melihat ini proses yang sifatnya top down, bukan bottom up.
Lagi-lagi pemerintah.
Tidak memperhatikan aspirasi rakyat melalui MRP.
Nah, sementara kita tahu bersama.
Kita tahu bersama bahwa pemerintah sampai dengan saat ini masih moratorium.
Masih menjalankan moratorium untuk DOB itu sendiri.
Di daerah lain, misalnya di Sumatera,
Di daerah lain itu pemekaran masih dipending.
Kenapa untuk Papua harus dipaksakan?
Ini masalah teknis pemekaran atau ini adalah kepentingan politis?
Baik, baik Pak Yoel.
Jadi Anda melihat ini, Anda mempertanyakan ya.
Ini sebetulnya untuk kepentingan siapa?
Kepentingan masyarakat kah atau
Atau kemudian kepentingan politis.
Dan itu kemudian dilihat juga dari undang-undang otsus yang sudah direvisi.
Di mana mungkin akhirnya peran MRP jadi tersingkirkan begitu ya Pak Yoel?
Ya, peran MRP karena pendekatan semula di sebelum perubahan Undang-Undang Otsus.
Masih sebelum perubahan itu satu pendekatan.
Yaitu melalui aspirasi rakyat Papua atau rekomendasi MRP.
Artinya prosesnya melalui aspirasi.
Ada proses di tingkat bawah.
Tapi kemudian setelah revisi.
Pemerintah pusat dan DPR memaksakan bisa dilakukan pemekaran.
Dan yang ketiga adalah
Tanpa daerah persiapan.
Baik Pak Yoel, saya ke Pak Syamsur Rizal langsung saja ini karena sudah ada.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Bagaimana nih Pak Syamsurizal ini terkesan memaksakan ini DPR dan pemerintah.
Jadi tidak melibatkan aspirasi dari MRP yang saat ini menyatakan penolakan atas rencana untuk pemekaran.
Terima kasih Pak Reinhardt, selamat malam dan.
Salam sejahtera buat kita semua.
Pak Yul, dan rekan-rekan yang lain yang berbahagia.
Senang ketemu dengan Pak Yul dan kawan-kawan kita yang ada di Papua.
Kami sapa dulu.
Bahwasanya kita tetap bersatu padu untuk Indonesia ke depan.
Bapak Ibu yang kami hormati,
Para pemirsa yang berbahagia.
Rencana pemekaran Papua ini berawal dari ketika kita melakukan evaluasi.
Terhadap penyelenggaraan otonomi khusus yang sudah berjalan 20 tahun.
Dasarkan Undang-Undang Nomor 20.
Tahun 2001 ketika itu.
Evaluasi ini dipimpin oleh Bapak Menko Polhukam ketika itu.
Juga dihadiri oleh Menteri Keuangan, Menteri Dalam Negeri,
Menteri Pan RB, dan yang mewakili Kapolri.
Yang mewakili dari TNI.
Dan juga hadir dari KPK juga itu Pak Firly.
Dan Menteri Bappenas, Pak Suarso Monarfa.
Ketika itu dilakukan evaluasi setelah penyelenggaraan otonomi.
Daerah itu berjalan selama kurang lebih 20 tahun.
Hasil evaluasi itu disampaikan kesimpulannya oleh Ibu Menteri Keuangan, Ibu Sri.
Ibu Sri ketika itu beliau menyampaikan beberapa poin yang disebutkan adalah di antaranya.
Bahwasanya pembangunan indeks pembangunan manusia yang harapkan dapat meningkat.
Selama 20 tahun setelah diguyurkan dana sebanyak 130.
Triliun ketika itu total selama 20 tahun tersebut menurut Ibu Menteri Keuangan.
Yang kita temui adalah bahwasanya indeks pembangunan manusia masih belum mengembirakan.
Samping itu juga pembangunan infrastruktur belum juga terlalu bisa dapat kita banggakan.
Kemudian hasil pembangunan lain-lain.
Menyangkut dengan sanitasi, kemudian soal kesejahteraan masyarakat.
Dan apa yang kita harapkan dapat meningkatkan harkat masyarakat orang Papua asli ketika itu disimpulkan belum terbaiki.
Oleh karena itu rapat memutuskan bahwasanya otonomi akan dilanjutkan selama 20 tahun ke depan.
Akhirnya kita sepakati ketika itu untuk menyenggol untuk pembentukan terhadap undang-undang otsus itu sendiri.
Kita perbarui 2025. Langsung ke penolakannya, Pak, bagaimana?
Ya, berkenaan dengan keinginan dari pihak pihak tertentu.
Memang kita melaksanakan apa yang sudah diatur dalam undang-undang yang tadi kami sebutkan Undang Nomor 2 setelah dia disempurnakan tahun 2021 tersebut.
Kalau disebutkan penolakan, saya ada beberapa catatan.
Ada SK Gubernur dari Papua Barat Daya, Papua Barat yang menyebutkan bahwasanya.
Provinsi Papua sudah di SK-kan oleh Gubernur Papua Barat ketika itu dengan nomor 125 garis miring 72 garis miring 3 garis miring tahun 2020 tentang persetujuan pembentukan Provinsi Papua Barat Daya.
Kemudian di Papua Selatan pembentukannya diinginkan oleh Bupati Merauke, Asmat, Papi, dan Boven Digul.
Yang mendeklarasikan pembentukan Provinsi Papua Selatan itu.
Pada tanggal 5 Juni tahun 2001 di Merauke.
Beberapa kegiatan lainnya, Pak Syrai.
Jadi ini sudah dimulai juga pembentukan Provinsi Papua Tengah di Mepago.
Baik, Pak Syamsur Rizal.
Baik, maaf saya.
Jadi mereka ini sudah ingin untuk membentuk Papua ini dengan beberapa provinsi lainnya.
Oke, jadi Anda melihat sebetulnya masyarakat Papua menginginkan ada pemekaran.
Berbeda dengan apa yang tadi disampaikan oleh Pak Yuel bahwa ini tidak mewakili aspirasi mereka.
Ya, barangkali saya dalam ini belum menyenggol soal Majelis Rakyat Papua.
Tapi sesuai dengan pasal 76 ayat 2 ayat 3.
Sebagaimana tadi dikatakan oleh Pak Yul, bahwasanya pemerintah dan DPR dapat melakukan pemekaran.
Dan tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk memperpendek rentang kendali.
Yang diinginkan oleh pemerintah agar titik-titik rawan, titik-titik kemiskinan, titik-titik yang belum.
Mengangkat harkat martabat masyarakat Papua asli itu bisa dipercepat.
Karena kedekatan berentang kendali dengan pihak pemerintah yang mengambil keputusan.
Ini tujuan daripada kita untuk membentuk Papua-Papua lainnya menjadi beberapa provinsi di Papua.
Oke, sebelum ke Bang Usman Hamid, saya mau ke Pak Yoel lagi.
Pak Yola, ada tanggapan ini untuk percepatan pembangunan dan juga untuk membentuk Papua Papua lain.
Sehingga bisa lebih cepat untuk melakukan pembangunan yang ada di Papua?
Memperpendek rentang kendali itu yang paling penting, Pak Yul.
Ya, baik Pak Samsurizal, terima kasih ini.
Untuk pertama kalinya kami bisa komunikasi dengan anggota DPR RI, khususnya Komisi 2.
Artinya apa? Berarti selama proses revisi undang-undang ini kami tidak punya akses langsung gitu ya.
MRP.
Ini adalah lembaga kultur orang asli Papua sesuai dengan amanat Undang-Undang Otsus.
Sehingga tadi seperti apa yang disampaikan oleh Pak Samsurizal bahwa ada aspirasi dari Papua Selatan,
Ada aspirasi dari berbagai tempat, tentu itu mungkin dilakukan oleh kelompok-kelompok masyarakat.
Tapi melalui proses formal, melalui lembaga Majelis Rakyat Papua.
Sesuai dengan amanat undang-undang otsus itu tidak jalan.
Mekanisme itu tidak jalan.
Sehingga Pak Samsurizal, kami sampai dengan saat ini pasal 76 perubahan Undang-Undang Otsus ini kami sedang melakukan uji materi di Mahkamah Konstitusi.
Sehingga kalau boleh, ya, kalau boleh pemekaran ini sebaiknya menunggu proses judicial review di MK.
Tingkat masyarakat ini reaksinya cukup luar biasa.
Baik, saya ke Bang Usman.
Bang Usman mencermati tadi apa yang disampaikan oleh Pak Yul dan juga Pak Syamsurizal.
Apa yang Anda tangkap kemudian dari pro kontra pemekaran Papua ini?
Di sisi yang lain tadi ada permintaan langsung dari Pak Yol dari MRP bahwa di tengah mereka sedang uji materi, sebaiknya pemerintah menghentikan dulu wacana ini.
Anda sepakat sampai di situ?
Ya, saya setuju bahwa pemekaran wilayah ini harus.
pembentukan daerah otomotif
Pembentukan daerah otonomi baru harus ditunda.
Sampai Mahkamah Konstitusi menjatuhkan putusan.
Yang kedua, pemekaran wilayah atau pembentukan daerah otonomi baru ini inkonsisten dengan moratorium pemekaran wilayah yang dilakukan oleh pemerintah pusat terhadap wilayah lain.
Pertama, pendapatan asli daerah selama ini dari DOB itu rendah.
Yang kedua, anggaran negara itu diprioritaskan untuk
Dana-dana COVID penanggulangan wabah.
Yang ketiga, dana operasional selama ini untuk DOB semuanya menggantungkan diri pada dana alokasi umum, pada dana alokasi pemerintah pusat.
Padahal pemerintah sedang punya prioritas yang lain, termasuk wabah sampai dengan urusan infrastruktur, pendidikan, kesehatan, dan seterusnya.
Jadi kalau pemerintah mau konsisten, mestinya tidak ada pemekaran wilayah untuk semua provinsi kecuali misalnya ada permintaan dari Majelis Rakyat Papua.
Yang kedua yang saya ingin katakan adalah kalau kita jelas simak tadi penjelasan Pak Samsul Rijal, kelihatan sekali evaluasi terhadap undang-undang Otsus sangat elitis.
Jadi hanya melibatkan Bappenas dan lembaga-lembaga pemerintahan di Jakarta.
Bukan melalui proses yang dibenarkan oleh Undang-Undang Otsus, yaitu melalui aspirasi rakyat Papua.
Dalam konteks itu, Amnesty International mencatat banyak sekali rapat-rapat dengar pendapat dari Majelis Rakyat Papua untuk mengevaluasi Undang-Undang Otsus.
Justru dilarang, dibubarkan baik oleh kepolisian maupun juga badan intelijen negara.
Jadi proses ini sangat tidak partisipatif.
Padahal Undang-Undang Nomor 12 Tahun 11 yang dirubah menjadi Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2019 tentang tata cara pembuatan peraturan perundang-undangan.
Mereka harus melibatkan partisipasi masyarakat melalui rapat dengar pendapat dan melalui berbagai cara yang lain.
Itu semua dipangkas.
Undang-Undang Otonomi Khusus Nomor 21 Tahun 2001 dan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2021 tentang amandemen kedua dari Undang-Undang Otonomi Khusus itu memiliki pasal dengan ketentuan yang berbeda.
Pak Yoel menunjuk pada pasal 76 Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2009.
Pak Samsul Rijal menunjuk pada Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Dalam undang-undang yang sebelumnya, pemekaran wilayah harus mendapatkan pertimbangan dan persetujuan MRP.
Kalau tidak ada, tidak bisa ada pemekaran wilayah.
Sementara Pak Samsul Rijal menggunakan undang-undang baru.
Undang-undang yang sangat tidak partisipatif dan tidak melibatkan aspirasi masyarakat Papua.
Itulah sebabnya ditolak oleh banyak rakyat Papua.
Karena itulah, apalagi dengan adanya jatuh korban di Yahukimo, mestinya pemekaran wilayah ini ditunda.
Pak Syarif, bisa saya meluruskan?
Penjelasan dari beliau, Pak Usman.
Dari Jakarta saja gitu ya.
Saya luruskan sedikit Bapak.
Tidak keliru.
Terima kasih, Bapak.
Saya sampaikan evaluasi ketika otonomi daerah pada tahap pertama itu evaluasi.
Ya, ini dihadiri oleh Menko Polhukam dan Mendagri dan semuanya.
Kemudian undang-undang otsus itu dibentuk setelah mereka membahas undang-undang ini untuk ditinjau ulang.
Sehingga lahirlah Undang-Undang Otsus Perubahan dengan nomor 2 tahun 2021.
Itu mereka turun ke kampung-kampung ke halaman langsung dibawa ke Papua.
Dan dihadiri dan dipimpin oleh orang Papua sendiri yang menjadi pemimpin itu.
Jadi yang memimpin pertemuan itu adalah Pak Watubun.
Mereka datang ke Papua, mereka datang ke apa.
Karena sudah datang kepada kami itu beberapa rekan-rekan bupati dari sana.
Mereka mendeklarasikan contoh Provinsi Pegunungan Tengah yang dimasyarakati oleh Lavago.
Ketua asosiasinya Bupati Gunungan Tengah.
Bapak Beva Yigibalom meminta Presiden Jokowi untuk memberikan izin pemekaran.
Jadi ini Bapak yang juga kita.
Jadi kita datang itu untuk melakukan apa yang diamanahkan oleh undang-undang otonomi khusus ini.
Kemudian pemekaran di moratorium itu adalah undang-undang pemerintah daerah.
Semua pemerintah daerah itu di moratorium.
Kecuali undang-undang khusus ini yang amanahnya menyebutkan pasal 73 itu mekar.
Untuk memperpendek rentang kendali dan mempercepat keinginan kita untuk mengangkat harkat masyarakat orang Papua asli ini.
Jadi selama 20 tahun ini kita pandang kurang berhasil.
Oleh karena itu undang-undang ini kita sempurnakan lagi.
Dengan tujuan murni untuk yang namanya bangsa kami, orang Papua asli ini.
Melalui Majelis Rakyat Papua.
Ini kita usahakan untuk diangkat harga martabatnya.
Melalui bagaimana kita memperpendek rentang kendali.
Kita mulai dengan melakukan pembahasan ini di Badan Legislasi DPR RI.
Jadi tahapannya tidak langsung berubah.
Harmonisasi itu undang ini untuk jadi undang-undang.
Masih tahap.
Masih lama. Jadi kita bayangkan langsung menjadi provinsi Papua.
Masih jauh.
Ya, nanti ditanggapi oleh Bang Usman dan juga Pak Yoel.
Boleh Bang Usman, tapi kita break dulu ya.
Nanti saya juga akan ke Pak Syamsur Rizal.
Sejauh mana sebetulnya DPR mendengarkan aspirasi dari MRP?
Karena tadi berkali-kali Pak Yuel menyinggung bahwa baru kali ini bisa mengakses langsung.
Dan merasa kemudian tidak dilibatkan dalam proses kemudian revisi ini.
Sampai terbentuk wacana pemekaran Papua.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Juga meminta untuk adanya pemekaran Papua. Jadi bukan hanya kelompok elitis saja ini, Bang Usman.
Ya, yang didatangi oleh DPR, oleh pemerintah yang tadi disebutkan oleh Pak Samsul Rijal, itu bukan MRP.
Yang didatangi itu bupati, ya, kelompok-kelompok yang memiliki kepentingan politik.
Entah itu ingin jadi bupati, entah itu ingin jadi wali kota, entah itu ingin jadi gubernur ke depan.
Jadi itu bukan prosedur yang seharusnya ditempuh berdasarkan undang-undang otonomi khusus.
Undang-Undang Otonomi Khusus pasal 76 jelas menegaskan bahwa pemekaran wilayah wajib mendapatkan persetujuan dari Majelis Rakyat Papua.
Kalau undang-undang itu mau diubah, maka pasal 77-nya mengatakan itu harus dari aspirasi rakyat Papua.
Nah, MRP bukan mau menolak kalau saya amati, tetapi mereka justru memfasilitasi rapat-rapat dengar pendapat di berbagai kabupaten.
MRP Papua itu mewakili setidaknya 29 kabupaten dan kota madya.
Justru cara mereka, rapat mereka, pertemuan mereka untuk membantu pemerintah melakukan evaluasi itu dibubarkan, dilarang, ditekan.
Bahkan beberapa stafnya sempat ditangkap dan ada yang diborgol.
Jadi ada semacam kecurigaan yang berlebihan terhadap Majelis Rakyat Papua.
Padahal Majelis Rakyat Papua ini adalah representasi kultural orang asli Papua yang tugas utamanya menurut Undang-Undang Otsus adalah melindungi hak-hak orang asli Papua.
Amnesty International Indonesia, Australia sangat memprotes undang-undang Otsus yang baru itu karena mengabaikan partisipasi rakyat Papua.
Karena mengabaikan kewenangan Majelis Rakyat Papua.
Yang ke depannya bisa berakibat pada terlanggarnya hak-hak orang asli Papua.
Yang tadi disebutkan oleh Pak Samsul Rijal soal indeks pembangunan manusia, itu kan bicara tentang kesiapan sumber daya manusia.
Pak Yoel tadi mengatakan, apakah sudah siap sumber daya manusianya kalau kita mau membentuk pemekaran-pemekaran baru?
Apakah kita sudah memperhatikan kesatuan sosial dan budayanya, misalnya antara masyarakat suku di Nabire atau dan di Timika?
Apakah ada evaluasi itu? Apakah ada kertas akademiknya? Saya tidak lihat itu dan tidak pernah dikonsultasikan.

saya tidak lihat itu dan tidak pernah dikonsultasikan dengan masyarakat

Kabupaten, tokoh adat, tokoh agama, gereja, dan juga tokoh-tokoh perempuan.
Mereka tidak dilibatkan sama sekali.
Tadi Pak Yual mengatakan baru ketemu kali ini dengan Pak Samsul Rijal.
Jadi saya kira ini mengulangi kebijakan pemerintah pusat ketika memekarkan wilayah Papua menjadi Papua dan Irian Jaya Barat pada tahun 2003.
Kelihatan sekali ketika itu motifnya adalah.
Untuk menguasai sumber daya alam di Papua Barat.
Melalui orang-orang yang dianggap mendukung Jakarta.
Nah, ini yang saya duga dan banyak diduga oleh banyak ahli tentang studi Papua.
Untuk mengendalikan sumber sumber kekayaan alam yang sekarang ini sedang dalam proses eksplorasi.
Di Pegunungan Tengah atau di Blok Wabu di Intan Jaya misalnya.
Jadi itulah yang dimaksud kenapa masyarakat Papua sekarang ini menolak.
Di berbagai kabupaten dan kota, di Wamena, di Jayapura,
Di Jayapura wali kotanya memang mendukung, tapi bukan rakyatnya yang mendukung.
Memang ada juga yang mendukung pemekaran seperti di Merauke misalnya.
Tapi jumlahnya sedikit. Jadi kalau kita mau jujur sebenarnya.
Tidak perlu buru-buru pemekaran wilayah. Setidaknya tunda terlebih dahulu.
Sampai putusan Mahkamah Konstitusi ini ada.
Dan ingat, pemerintah pusat sedang melakukan moratorium.
Terhadap pemekaran wilayah di seluruh provinsi.
Kalau Papua mau dikecualikan, mestinya atas usul Majelis Rakyat Papua.
Seperti ditetapkan oleh Undang-Undang Otsus.
Bukan atas keinginan Jakarta. Kalau atas keinginan Jakarta ada apa?
Kepentingan apa dibalik itu semua itu? Apakah kepentingan hak orang asli Papua?
Atau kepentingan investasi? Ini jadi pertanyaan besar.
Baik, Bang Usman, bagaimana kalau kemudian nanti MK memutuskan justru sebaliknya?
Justru kemudian menolak gugatan secara material dari undang undang otsus ini.
Apakah bisa dilanjutkan menurut Anda? Karena tadi Anda kan ini sebaiknya ditunda dulu.
Menunggu kemudian proses hukumnya.
Tentu saja kita semua, Majelis Rakyat Papua, Amnesty International, siapa pun.
Harus menghormati putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Karena itulah sebagai keputusan akhir di tingkat katakanlah peradilan tertinggi.
Untuk urusan pengujian materi undang-undang otonomi khusus ini.
Kita semua akan menghormati itu. Tinggal bagaimana misalnya nanti memastikan.
Bahwa pemekaran wilayah itu betul-betul memperhatikan aspirasi rakyat Papua.
Yang mungkin saja masih protes gitu dan seterusnya. Gitu.
Pak Yuel, ada tambahan dari Anda. Jadi sebetulnya MRP ini sifatnya apa?
Menolak kah atau memang berusaha untuk memfasilitasi lebih jauh rencana ini?
Ya, baik. Sebenarnya rencana semula itu MRP bukan berada pada posisi menolak atau menerima.
Sehingga awalnya ketika mau dilakukan revisi Undang-Undang Otsus ini dari MRP sudah mencoba dengan menggelar RDP.
Rapat dengar pendapat. Melakukan penilaian efektivitas pelaksanaan Otsus selama 20 tahun.
Saya sampaikan bahwa selama 20 tahun Otsus berlangsung, dari 20 kewenangan yang ada, hanya 4 yang jalan.
Dari 20 kewenangan. Yang jalan adalah gubernur adalah orang asli Papua.
MRP, kemudian DPRPF kursi pengangkatan, dan dana otsus hanya 4. 4 yang jalan.
Selebihnya itu tidak jalan. Misalnya pembentukan KKR, ya, itu antara lain, semua tidak jalan.
Lalu kemudian dilakukan perubahan secara sepihak.
Jadi niat daripada MRP.
Sendiri adalah mau melakukan RDP, artinya mau menjaring aspirasi rakyat Papua.
Lalu kemudian mau sampaikan ke pemerintah pusat.
Tapi kemudian tadi Pak Usman sudah sampaikan bahwa ketika RDP ini mau digelar di 5 wilayah adat.
Di Merauke, tim kami itu ditangkap, di Borgol. Di Wamena, tim kami itu 9 jam disandra di bandara, lalu dipulangkan.
RDP tidak jalan, di Biak tidak jalan, di Jayapura tidak jalan.
Ada sejumlah bupati yang mengeluarkan surat menolak RDP.
Bahkan Kapolda Papua ketiga itu Pak Paulus Waterpauw mengeluarkan maklumat menolak.
Terus sekarang kemudian MRP sebagai lembaga kultur.
Lalu untuk menjaring aspirasi.
Kita sudah lakukan, kita bukan berada menolak mentah-mentah.
Ada upaya, tidak.
MRP sudah ada upaya sebenarnya.
Ya, sesuai semangat pasal 77.
Usul perubahan ini dilakukan oleh rakyat melalui Majelis Rakyat Papua DPRP kepada pemerintah.
Itu sudah mencoba.
Tapi kemudian kita dihambat.
Mungkin Pak Rizal mangguk-mangguk, jadi beliau baru dengar mungkin cerita ini gitu.
Izin saya jelaskan sedikit, Pak Reinhardt.
Pak Samruzizal sampaikan tadi turun ke kampung-kampung.
Saya tidak tahu kampung mana yang mereka pergi.
Tidak pernah ada DPR yang tiba di kampung-kampung.
Dapat saya jelaskan.
Apalagi Pak Kamarudin Watubun itu tidak pernah ada tiba di kampung.
Yan Mandenas sudah tidak pernah ada tiba di kampung.
Saya tahu orang-orang ini nggak pernah.
Bapak Ibu yang kami hormati.
Silakan Pak Syamsurizal.
Seminar-seminar seperti ini.
Seminar seminar seperti ini sangat diperlukan.
Pola pikir orang seperti Pak Usman itu.
Dan patut dimaklumi oleh masyarakat.
Kami ini kan anggota MPR, anggota DPR.
Merupakan perwakilan rakyat yang ada di Indonesia ini.
Kita juga punya tanggung jawab moral dan bertanggung jawab kepada Yang Maha Kuasa.
Tahapan yang kami lakukan untuk pemekaran ini.
Jauh dari apa yang disebut dengan pemekaran.
Jadi kami baru melakukan tahap ini.
Menyerahkan naskah akademis.
Dan mohon ini diharmonisasi oleh badan legislasi.
Belum sampai ke tingkat.
Apa yang tadi disebut oleh Pak Usman dan Pak Yul tadi itu.
Akan dibahas bersama Majelis Rakyat Papua.
Dan pembulatan kesepakatan.
Apa-apa yang perlu dibulatkan.
Sudah itu tahapan berikutnya.
Ini dibawa ke Bamus.
Badan Musyawarah DPR RI.
Baru diserahkan kepada komisi.
Berserah pada Bamus.
Apakah komisi 2, apa komisi berapa.
Apakah ini pansus, apakah ini panja.
Baru ini dibahas.
Pada saat pembahasan itulah kami memerlukan penjelasan dari Majelis Rakyat Papua.
Penjelasan dari Islam dengan kita turun.
Ini baru kita bahas betul-betul.
Ini baru tahap keinginan kita untuk memekarkan Papua.
Karena amanah undang-undang yang kami katakan tadi.
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2021.
Tentang otonomi khusus Papua yang dirubah.
Yang mengamanahkan pemerintah dan DPR dapat membentuk pemekaran daerah.
Baik itu provinsi maupun kabupaten.
Dengan tujuan untuk
Kesejahteraan masyarakat.
Untuk mempercepat pembangunan.
Untuk membangun sumber daya manusia.
Dan lain sebagainya.
Nah, itu tujuannya.
Tapi baru tahap sangat awal sekali.
Namun tujuannya akhirnya seperti itu.
Ya, apa dikatakan oleh Pak Usman, saya bilang.
Keinginan kita bersama ini.
Tapi dikatakan kita punya kepentingan politik.
Untuk menguras harta kekayaan yang ada di bumi Papua itu.
Jauh sekali dari apa ya.
Kita. Harus dipikirkan seperti itu.
Dan itu bukan kerja mudah.
Untuk menggali apakah bisa.
Anggota DPR menggali kekayaan itu atau ada pihak-pihak tertentu yang punya kepentingan politik.
Tahapnya masih jauh lagi.
Oleh karena itu pasti kita sambut.
Apa yang akan kami lakukan ini.
Tetap nanti kita akan berkonsultasi dengan Pak Yul.
Sebagai Wakil Ketua Majelis Rakyat Papua.
Karena di dalam undang-undang otsus itu pun.
Kita beri peran besar kepada masyarakat rakyat Papua itu.
Dan kalau kita baca pasal-pasal yang ada di dalam itu,
Memang keberpihakan itu betul-betul murni.
Bagaimana mengangkat harkat martabat orang asli Papua.
Kita bunyikan di situ.
Kita berikan kesempatan misalnya contoh.
Untuk pemilihan anggota DPRD setempat.
Itu sekian persen.
Mesti orang asli Papua itu diangkat.
Duduk tanpa pemilihan.
Rakyat asli Papua. Ini contoh saja.
Jadi nggak usah berpikir buruk dulu.
Kita ingin betul.
harta masyarakat manusia yang ada di sana

negara negara kita ini
Sana, di semua negara tempat kita ini, di Indonesia tercinta ini terangkat menjadi sejahtera.
Pak Yul, ada tanggapan, Pak?
Terima kasih Pak Samsurizal.
Saya apa?
Mendapat.
Mendengar bahwa ini baru tahap awal.
Rancangan undang-undang tentang DOB itu baru rencana awal ya.
Iya, baru rencana awal.
Kemudian reaksi di Papua itu sudah luar biasa.
Bapak sudah lihat.
Bahwa demonstrasi yang terjadi di beberapa kota.
Di Wamena itu ribuan orang turun.
Ya, terus kemudian di Jayapura.
Dan terakhir tanggal 15 Maret kemarin di Yahukimo.
Itu telah menelan korban ada dua orang.
Rakyat Papua, orang asli Papua yang
Untuk pemekaran ini tentu.
Tolong diperhatikan benar aspirasi rakyat Papua.
Tentu Pak, kita Ya,
Memperhatikan benar aspirasi rakyat Papua.
Toh untuk pemekaran juga ini kan adalah.
Untuk kepentingan kesejahteraan orang asli Papua.
Tapi kemudian coba.
Diperhatikan baik ya.
Karena ada demo yang.
Demo tandingan juga.
Saya jujur katakan bahwa ada demo tandingan juga ada.
Misalnya di Merauke.
Di Sorong, tapi itu jumlahnya kecil, Pak.
Pak Samsur Rijal, itu jumlahnya kecil.
Ketimbang yang menolak itu jumlah lebih besar.
Sekali lagi saya bicara di sini.
Saya tidak menafikan fakta yang ada.
Bapak pas posisi ada di Komisi 2.
Yang akan merancang undang-undang DOB itu sendiri.
Tolong Pak Samrusia perhatikan.
Mungkin sembari kita menunggu putusan MK.
itu jauh lebih baik
Itu jauh lebih baik.
Pada peraturannya. Ya, ada kepastian hukum.
Ada kepastian hukum.
Kami menganggap bahwa.
Revisi undang-undang otsus.
dari tiga pasal yang diajukan oleh presiden
Tiga pasal yang diajukan oleh Presiden.
pada tanggal empat desember dua ribu dua puluh

Melalui surat presiden.
Kemudian di DPR itu menjadi 19 pasal.
Ini aneh bin ajaib.
Saya tidak tahu apa ada naskah akademik atau tidak.
Tapi saya tidak berada pada konteks itu.
Lagi saya menganggap bahwa.
Proses revisi ini terlalu terburu-buru.
Kami juga ingin mau ada evaluasi.
kami juga ingin mau ada evaluasi
Tahun undang-undang tidak sempurna.
Tidak memberikan kesejahteraan.
Bagi orang asli Papua sama sekali.
Kami ingin ada.

Ruang evaluasi yang disiapkan adalah
Rakyat Papua melalui rapat dengar pendapat.
Tapi kemudian itu kita dibungkam.
Saya ingin Pak.
Pak Syamsurizal boleh menanggapi. Sedikit saja. Oke.
Singkat, singkat sebelum kita break ya, silakan.
Betul ya tadi yang dikatakan oleh Pak Yul itu.
Presiden hanya menitipkan tiga pasal saja.
Justru tadi Pak Yul mengatakan.
Ketidakberhasilan selama.

Membuat kita di DPR itu berpikir ulang.
Dengan tiga pasal ini.
Rasanya memang tidak cukup untuk segera.
Kita coba kembangkan lagi dengan.
Dasar pemikiran yang sangat positif.
Untuk membangun negeri yang kita cintai ini.
Kita tambah menjadi, kita perluas menjadi 19 pasal.
Jadi tambahan 19 pasal itu.
Tim ke depan untuk.
bisa membangunkan rakyat rakyat papua itu
Bahwa itu bisa di.
Selenggarakan. Justru perluasan itu dengan nilai yang sangat positif untuk rakyat Papua.
Oke, baik. Kita break dulu.
Nanti setelah break saya akan langsung ke Bang Usman.
Untuk minta tanggapan dan juga begini Bang Usman.
Ini kan yang disampaikan oleh pemerintah adalah.
Pemekaran ini, pembentukan DOB ini.
Adalah untuk mensejahterakan.
Untuk pemerataan pembangunan.
Dan lain sebagainya. Tapi di sisi lain.
Kemudian kita lihat ini juga ada penolakan.
Menurut Anda jadi.
Apa cara yang kemudian paling tepat?
Di Papua ini kalau bukan dengan
Cara untuk melakukan bukan dengan cara.
Pemekaran menjadi enam wilayah.
Jawab nanti usai jeda di segmen terakhir.
Dialog kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, sudah banyak tadi yang sudah kita
Bahas dan kita.
Mendengarkan perspektif juga langsung dari MRP.
Oleh Pak Yuel yang.
Mungkin agak jarang kita dengar kemudian suara.
MRP ini berkaitan dengan.
Isu soal pemekaran Papua dan juga.
Saya ke Bang Usman, ini segmen terakhir.
Bapak-bapak, jadi langsung ke kesimpulan saja.
Saya ke Bang Usman. Jadi.
Ini belum final sebetulnya kan rencana.
Untuk pemekaran, tapi rencananya dari pemerintah pusat.
Ada Papua Barat.
Daya, Papua Barat, Papua Tengah.
Pegunungan Tengah, Papua Selatan.
Dan Papua Tabi Saireri.
Alasannya sekali lagi Bang Usman.
Adalah untuk pemerataan pembangunan.
Kalau kemudian pemekaran ini tidak cukup.
Tepat untuk pemerintahan pembangunan.
Menurut Anda cara apa yang paling tepat untuk
Kesejahteraan dan juga melakukan.
Pemerataan pembangunan di Papua.
Terima kasih. Pertama,
Saya kira mengembangkan ekonomi kerakyatan.
Dari hak-hak orang asli Papua. Jadi
Mereka, perkebunan sagu itu harus dijaga.
Dan seterusnya. Tetapi
Kalau misalnya kita terus menerus.
Dalam tanda petik yang versi.
Papua akan mendapatkan kesejahteraan itu.
Sebagai contoh, kalau kita lihat data Biro Pusat.
Statistik tahun lalu.
Ekonomi Papua sebenarnya.
Mengalami peningkatan. Tetapi
Ternyata datang dari sektor pertambangan.
Dengan kata lain,
Perkembangan ekonomi di Papua selama ini.
Tentang pengurasan kekayaan alam.
Yang menghancurkan hutan, melakukan deforestasi.
Hutan, entah itu untuk sawit.
Atau tambang emas dan lain sebagainya.
Ini yang saya kira harus diubah.
Harus kembali pada ekonomi.
Kerakyatan orang asli Papua.
Tapi gunaan lagu.
Atau misalnya peternakan.
Atau misalnya perikanan.
Jauh lebih dibutuhkan.
Yang di luar dari soal kesejahteraan sosial.
Dalam pengertian ekonomi.
Apa yang tadi disebut oleh Pak Yuel sangat penting.

Komisi HAM di Papua.
Pengadilan HAM di Papua.
Di Papua, khususnya untuk.
Hak-hak ekonomi, sosial.
Budaya adat Papua.
Banyak tanah-tanah ulayat mereka.
Belakangan ini jadi incaran.
Korea dan lain sebagainya.
Masuk juga dari investor-investor dalam negeri.
Yang dilakukan tanpa
Mereka, tanpa konsultasi dengan mereka.
Nah, ini saya kira.
Cermin dari.
Kita bernegara yaitu.
Pancasila tentang ketuhanan yang
Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Dan keadilan sosial. Jadi saya kira.
Ekonomi kerakyatan, ekonomi kita harus.
Ekonomi Pancasila yang berbasiskan
Berbasiskan investasi luar negeri.
Atau investasi-investasi pertambangan.
Yang merusak sumber daya alam.
Mengeruk kekayaan alam yang
Terlalu banyak sehingga menimbulkan.
Bencana alam Papua, banjir.
Jadi saya setuju bahwa ini.
Tidak boleh buru-buru.
Dan saya senang mendengar Pak Samsul Rijal bahwa ini.
Masih di awal. Saya juga senang.
Pak Samsul Rijal mengatakan akan meminta.
Pertimbangan dari Majelis Rakyat Papua.
Tapi harus diingat bahwa.
Semangat dari Undang-Undang
Telah meminta persetujuan.
Majelis Rakyat Papua.
Seperti yang ditetapkan oleh Undang-Undang Otsus.
Apa yang dikatakan oleh Pak Samsul Rijal.
tentang ketentuan pasal tujuh puluh enam
76 ayat 2 pemerintah dan DPR.
Dapat melakukan pemekaran wilayah.
Itu pasal yang dibuat oleh pemerintah.
Dan DPR sendiri.
Tanpa partisipasi dari.
Melalui pelaksanaan dari pasal 7.
77 Undang-Undang Otsus itu.
Itu yang sebenarnya hendak diterapkan.
Ke Majelis Rakyat Papua melalui rapat-rapat.
Dengar pendapat di 5 wilayah adat.
Atau di 29 kabupaten.
Dan kota Madia. Sayangnya itu.
Dilarang dan
Pandang hak asasi manusia.
Diperhatikan oleh pemerintah.
Nanti pemekaran ini dianggap.
Pecah belah rakyat Papua.
Memecah belah kekuatan politik Papua.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Saya kira harus memperhatikan.
Sila-sila Pancasila kita lah.
Kesatuan.
Bang Usman.
Dan keadilan sosial. Itu sangat penting untuk diperhatikan. Terima kasih. Baik.
Bang Syamsur Rizal, apakah setelah ini
Bisa memastikan, menjamin bahwa akan
Lebih mendengarkan suara dari MRP.
Pak Yuel dan kawan-kawan.
Untuk paling tidak juga soal menunda dulu deh.
Karena ini masih menunggu kepastian.
Hukum dan lain sebagainya, masih banyak penolakan.
Baik Pak Reinhard dan Pak Yul.
Pak Usman yang kami banggakan.
Saya ingin komen dulu sedikit.
Apa yang dikatakan Pak Usman itu.
Kekayaan alam, pelanggaran HAM.
Dan hak hak ekonomi masyarakat itu.
Dan dirusak. Tapi pertanyaannya.
Oleh siapa dan itu kapan.
Ke depan ini yang kita inginkan adalah.
Sebuah lembaga pemerintah.
Dan mengamankan soal.
Pelanggaran HAM, pengurasan.
Harta kekayaan alam.
Ada pihak yang menangani.
Dan itu mesti kita punyai secara permanen.
Itu yang namanya pemerintah.
Pemerintah daerah. Kemudian.
Tahapan yang tadi diminta oleh.
Semua tadi, Pak Usman juga.
Mengatakan kita pasti taat.
Pihak MK untuk.
Terhadap pasal pasal yang
Ada di dalam otsus itu ya.
Kita akan lalui tahapan itu.
Dan selama ini pun kita akan melalui itu.
Selama ini pun kita sudah memperhatikan.
Apa yang telah ditetapkan dalam
Perundangan. Tidak pernah kita dewan itu.
Melanggar apa yang sudah ditetapkan oleh MK. Oleh karena itu, saya kira.
Kita punya.
Yang punya kewenangan yang.
Dan Pak Yul ya kan.
Sendiri dari pihak dewan.
Ada lain yang kita inginkan adalah.
Agar keinginan kita untuk
Papua dan melalui majelis.
Rakyat Papua, ini pasti kami lakukan.
Tapi saran kami perlu.
Punya lembaga yang permanen.
Yang bernama pemerintah daerah.
Semua program tidak seperti dulu.
Dan kita bisa kontrol problem yang ada.
Dan bisa menyelamatkan uang negara.
Baik, saya ke
Pak Yoel, terakhir singkat Pak Yoel. Jadi.
Apalagi aspirasi dari
Anda, MRP yang ingin disampaikan.
Kepada masyarakat, kepada pemerintah.
Kepada DPR dalam penerapan.
Otonomi khusus di Papua dan juga.
Rencana pemekaran ini?
Baik, terima kasih.
Yang ingin kami sampaikan yang pertama.
Itu adalah rencana DOB.
Dulu, sembari menunggu.
MK. Apa pun putusan.
Hukum. Itu yang pertama.
Yang kedua, pemerintah.
Keadaan yang ada pada saat ini.
Isu DOB itu sendiri.
Baik, terima kasih banyak Pak Yoel Mulait.
Wakil Ketua 1 MRP.
Papua, Pak Syamsur Rizal, Wakil Ketua.
Komisi 2 DPR RI, fraksi P3 dan juga
Bang Usman Hamid, Direktur Eksekutif.
Kita berharap ada perspektif.
Yang menarik dari diskusi ini.
Dan juga memberikan manfaat bagi semua.
Pihak, terutama juga untuk masyarakat Papua.
Dan apa pun keputusannya ini.
Tentu yang diutamakan adalah masyarakat.
Papua, bukan kemudian kepentingan politis.
Terima kasih banyak Bapak-bapak, selamat malam.
Sehat selalu. Selamat malam.
Selamat malam, Pak. Pak Yul, selamat malam ya, Pak.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap di CNN Indonesia News.